Ratusan orang dari berbagai elemen masyarakat yang tergabung dalam Gema Demokrasi berunjuk rasa menolak timbulnya rezim militeristik di Indonesia.
Unjuk rasa digelar di sekitaran Patung Kuda, Jakarta Pusat. Massa yang merupakan gabungan dari aliansi jurnalis, buruh, petani, dan juga mahasiswa ini.
Berkumpul untuk memperingati 18 tahun reformasi di Indonesia sejak 21 Mei 1998 silam.
Fokus tuntutan pengunjuk rasa adalah penolakan terhadap rezim militeristik yang mereka nilai dilakukan oleh pemerintah.
Rencananya ratusan pengunjuk rasa ini akan melakukan demonstrasi di depan Kementerian Politik Hukum dan HAM dan berakhir di Istana Negara.
Sementara itu 7 kompi atau sekitar 1.000 personil Sabara Brimob dari Polda Metro Jaya dikerahkan untuk mengamankan aksi unjuk rasa ini.